Dalam industri game konsol, para gamer tentu tidak asing dengan beberapa konsol hasil produksi Nintendo, Xbox, dan PlayStation.
Ketiga pemain besar ini terus berinovasi menghasilkan fitur hingga game eksklusif untuk menarik minat para konsumen.

Game. Untuk strategi kita itu makanya konsepnya kita itu namanya Play Everything. Jadi the idea is like you can play everything on PlayStation gitu. Dan nggak cuma main game aja gitu. Bisa juga nonton Netflix atau enggak dengerin Spotify sampai. PlayStation juga memanfaatkan salah satu keunggulannya di Indonesia, yaitu menyediakan toko yang menjual game-game di Indonesia. Hal ini mempermudah para gamer.
Lokal. Pertama PS4 kita udah dapat dukungan langsung dari Sony. Nggak seperti konsol yang lain, masih kalau kita cari gamenya masih susah, masih harus impor dari Singapura, entah dari Jepang atau gimana. Tak hanya strategi jemput bola, Sony juga
ketiga pemain besar ini terus berinovasi menghasilkan fitur hingga game eksklusif untuk menarik minat para konsumen
Kontrol dalam permainan. Namun, pengguna Playlink sangat membutuhkan jaringan Wi-Fi yang stabil dan tentunya akan menguras baterai ponsel selama permainan. Aplikasi Playlink saat ini baru dapat diakses di Amerika Serikat dan Jepang. Sementara di Indonesia masih dalam tahap perencanaan.